Kamu mau apa bawa orang sekampung?
Mau main keroyok?
Kamu juga tadi main keroyok.
Tadi 2 lawan 2.
Tapi teman kamu pengecut.
Jadinya dua lawan satu.
Agus sama Yayat tahu.
Mereka nggak berani.
Ujang, Kang Murad sama Iwan.
Sepakat mau bantu Kang Gobang.
Kita bantuin nyiapin semuanya.
Kecuali masalah modal.
Itu nanti dari Kang Mus.
Kalau minta bantuan Kang Mus.
Kan tadi saya udah bilang.
Gak usah malu.
Justru dari Kang Mus.
Dia pernah bilang.
Kang Mus kan nyuruh kamu bantu saya.
Bukan mau ngasih modal ke saya.
Kalau nggak mau dibantu Kang Mus.
Modalnya dari mana?
Keuangan saya baru cukup buat kebutuhan keluarga sendiri.
Belum bisa bantu orang lain.
Berarti nggak usah.
Saya udah dapat kerja lagi.
Kalau bantuannya dialihin ke saya.
Kita kemarin udah ke sini.
Agus sama Yayat gak ada.
Nanti kita cari.
Tunggu dulu Didu sama Iwan.
Saya permisi dulu.
Mau balik lagi ke kantor.
Kamu gak usah ikut berdiri.
Assalamualaikum.
seorang model yang banyak
Gue sama Herman.
Masih suka ke sini?
Memangnya kamu berani lawan Agus sama Yayat? Kalau rame-rame, berani.
Kenapa kamu yang masak?
Tadi bumbunya udah disiapin sama Tante Syahrini.
Mereka kira-kira bakal balas dendam nggak?
Mana berani mereka sama kita.
Mereka harus mikir 1000 kali buat balas dendam.
Mungkin dia mau minta ampun.
Urusan kita belum selesai.
Kamu di mana?
Di tempat biasa dulu saya store.
Kamu tunggu di situ.
Saya nggak jauh.